Ada tempat yang menyajikannya 24 jam nonstop. Menu bebek tidak hanya digoreng dan juga disajikan dengan sambal, ada juga yang
Diolah dengan oven dan bermacam-macam topping seperti keju mozzarella. Yang Mbak, ini ikan apa aja, Mbak? Pengunjung bisa memilih ayam, bebek, ikan air tawar, dan laut. Yang tak boleh
nggak ada pokoknya ada ikannya mbak
Diolah dan disajikan tergantung pesanan. Sambal mentah di sini khas Jawa Timur yang menggunakan terasi, saripati udang yang dihaluskan.
Tomat, cabai merah, dan cabai rawit. Asik, sambal saya lagi diulek-ulek-ulek. Jangan kaget ya kalau kelihatan banyak cabenya dalam satu porsi, karena memang saya pesennya itu adalah 50 cabai. Bu, memang ini ya Bu, pelanggan tuh boleh ya milih cabai sesukanya gitu ya? Ya. Boleh. Ya, boleh. Nggak rugi Bu gitu Bu, kalau cabai mahal misalnya? Enggak. Enggak boleh. Itu kan harus ada ikannya. Jadi sambal itu katut dari ikannya itu. Oh, dapat ambil labanya dari lauknya ya. Ikan, nggih. Nggak ada biaya tambahan untuk sambelnya? Enggak ada, enggak ada. Pokoknya ada ikannya, Mbak. Oh, ada lauknya ya. Gitu. Nggih. Oke. Tempat makan lalapan bebek ini buka sejak 29 tahun yang lalu.
Pemiliknya, Dewi Ahmad, memulai dengan berjualan di gerobak kecil di emperan toko.
Ketika itu ia hanya berdagang sore hingga malam hari.
Jadi kalau bahasa Surabaya ini ya,
Sampai meler, sampai jedir bibirnya.
Itu bahasa Surabayanya.
Karena memang kalau di sini tuh nggak bakal.
Yang namanya ragu atau takut nggak dapet sambal yang pedes.
Jadi kalau misalnya mau makan siang di sini,
Ini direkomendasikan ketika habis makan.
Dijamin melek seharian.
Dunia.
Kalau sayur saya rasa sih boleh harus ditambah ya.
Kalau kita makan lauk tok kan kayaknya kurang gimana gitu.
Biasanya tuh kan kalau di tempat kuring-kuring ada yang kangkung gitu kan.
Atau sayur asem, sayur lodeh.
Di Surabaya juga ada lalapan yang disajikan dengan lelehan keju mozzarella.
Tak hanya itu, sajian ini juga disajikan tanpa tulang atau boneless.
Perjalanan lalapan bebek berikutnya adalah kawasan Dharma Husada Surabaya.
Yang kini menjadi salah satu jujukan wisata kuliner di Surabaya.
Di sini bebek disajikan boneless alias tanpa tulang.
Bahan utamanya adalah bebek packing yang di file.
Kita mulai dari daging packing sama daging bebek reguler biasa itu daging packing ini lebih tebal.
Jadi lebih empuk juga dagingnya, dalam pengelolaan itu lebih cepat juga, lebih enak juga.
Bumbunya khas Indonesia seperti bawang merah, bawang putih, serai, kunyit, jahe,
Dan tak ketinggalan daun-daunan khas Indonesia, seperti daun jeruk dan salam.
Semua bumbu dihaluskan dan berikutnya.
Bebek berenang dalam lautan bumbu nan panas alias diungkep selama kurang lebih 1 jam.
Perjalanan bebek berikutnya adalah masuk oven.
Bebek dibumbui kecap untuk dipanggang.
Setelah selesai, bebek dipotong-potong dan ditaburi keju mozzarella.
Lalu bebek kembali dimasukkan di oven hingga keju mozzarella meleleh.

bebek dikacaukan dengan keju

Bebek mozzarella itu pikirnya adalah western food gitu ya.
Rasanya akan ke barat-baratan.
Namun ternyata rasanya Nusantara banget.
Kalau kita lihat dari prosesnya, yang pertama bebeknya itu kan memang di marinate dengan kecap atau dibumbui dengan kecap.
Jadi rasanya dominan manis.
Kecap bumbu asli Indonesia.
Kemudian mozzarellanya, memang ini keju.
Tapi kalau kita memahami ya.
Rasa keju mozzarella itu kan tidak begitu asin.
Tapi lebih gurih.
Ditambah lagi ketika dicocolkan kedua sambal yang berbeda.
Yang pertama adalah sambal tauco.
Kemudian yang kedua adalah sambal saus padang.
Jadi ya manis kecap.
Dikombinasikan dengan gurihnya mozzarella.
Sambal khas Nusantara.

Adalah ya Indonesia banget rasanya.

Porsinya mungkin bebeknya ditambahin lagi.
Gitu.
Ya enak, udah enak banget.
Lumer banget kejunya.
Kemudian ditambah juga sambelnya.
Ada sambelnya, ada dua rasa di sini.
Ada yang manis, ada yang pedas.

Bebek mozzarella ini mulai diperkenalkan di Surabaya pada
2013.
Peminatnya lebih banyak kalangan muda dan keluarga.
Wida.
widas subianto surabaya
widas subianto surabaya